Ya lu ya, hah?
Kurang ajar banget sih lo nyentuh-nyentuh gue.
Oh, mau main kayak gitu, ha?
Percaya, aku takkan ke mana-mana.
Gue masih penasaran.
Siapa ya yang ngaduin kalau Pangeran sama Rizky berantem?
Gue yakin banget nih.
Hukumannya bakalan jauh lebih berat dari yang kemarin.
Pasti bakal keteror sama Om Alex.
Bener-bener makan temen.
Udah tau Rizky deket sama Putri.
Ngapain Citra pakai meluk-meluk Rizky segala?
Lagian Citra harusnya malu dong.
Secara dia kan udah resmi jadi pacar gue.
Awas aja kalau sampai gue kena masalah lagi karena batu bata.
Kalau sampai gue kena hukuman lagi.
Gue bakal suruh usus goreng bantuin gue.
Enak aja loh.
gue mau ngajak lo
gue mau ngajak lo
gue mau ngajak lo
Eh,
Maksudnya, gue tahu otak lo tuh picik.
Jadi pasti kalau lo kena hukuman, lo ngajak-ngajak gue kan.
Pak, saya kan nggak salah, Pak.
Jadi kalau pangeran dihukum,
Saya jangan dibawa-bawa ya, Pak.
Saya juga gak mau bantuin dia.
Gue gak akan pernah bantuin lo.
Kumat nih anak anehnya.
Dia kayak bisa baca suara hati gue.
Keceplosan lagi gue.
Batu bata jadi curiga deh sama gue.
Bau tau gak tangan lo?
Ya lu ya, hah?
Kurang ajar banget sih lo nyentuh-nyentuh gue.
Mau main kayak gitu, ha?
Gatel, Pak, nempel-nempel.
Kalau bukan di ruang dekan.
Udah gue bales cubit yang kenceng.
Dan gak bakal gue lepas.
Sebelum dia minta ampun.
Karena diawasin sama Pak Surya.
Sejujurnya saya agak kecewa mendengar kalian rebut lagi.
Dan bermasalah seperti ini.
Saya membuat keputusan yang bersifat mutlak.
Dan tidak bisa diganggu gugat.
Untuk kalian berdua.
Semoga saja hukuman yang mereka terima.
Nggak terlalu berat.
Saya sudah memilih kalian untuk menjadi ketua dan wakil ketua.
Dalam acara Lustrum kelima Universitas Bunga Bangsa.
Ketua dan wakil ketua.
Tadinya saya dan beberapa dosen.
Masih harus meeting beberapa kali lagi.
Siapa yang paling pantas untuk menjadi ketua dan wakil ketua?
Dalam lustrum kali ini.
Saya malah mendengar kejadian seperti ini.
Jadi kalian harus mendapatkan hukuman yang setimpal.
Dalam bentuk satu kerjasama.
Kalau ternyata hukumannya kayak begini.
Males banget nih kayaknya.
Masa gue harus kerja sama usus goreng?
Ide-idenya pasti garing bin norak.
Enak aja batu bata.
Gue juga males banget kerja sama orang yang songong kayak lo.
Kalian harus.
Belajar kompak sebagai tim.
Kalau salah satu di antara kalian mau menang sendiri,
Maka acara pesta seni akan berantakan.
Tentu kalian tidak mau kan?
Bikin malu kampus kalian.
Akan menjadi acara yang besar.
Saya ucapkan selamat buat kalian berdua.
Karena sudah dipercaya.

Untuk memikul tanggung jawab sebagai ketua dan wakil ketua.
Kenapa juga tangan kalian ini diborgol?
Enggak, Pa, ini semua gara-gara dia.
Ulah dia, Pak.
Cita-citanya sebagai satpam gak kesampean.
Makanya main borgol orang sembarangan.
Oh, bukan, Pak.
Dia nggak mau jauh-jauh dari saya.
Makanya saya diborgol ke dia.
Enak aja orang ini lo kok. Enggak.
Kok jadi gue yang disalahin?
Wah, amnesia lo, hah?
Aneh banget sih jadi orang.
Jangan bikin ribut di sini lagi.
Kalian ini sudah diangkat menjadi ketua dan wakil ketua pesta seni.
Kalau kalian tidak bisa mengemban tugas ini.
Dengan sangat terpaksa.
Saya akan memberikan hukuman yang lebih berat lagi untuk kalian.
Iya Pak, maaf Pak.
Ya udah deh, Pak.
Tadinya mau dicopot sebelum ke sini.
Besok keburu dipanggil.
Terus gimana dong?
Bener, Pak, kuncinya udah lama hilang.
Banget sih lo dibilangin.
Mau gue patahin pakai buku ini.
Kalian ini kelihatannya berantem terus.
Kadang-kadang mesra juga.
Jangan-jangan kalian ini.
Sudah memiliki hubungan.
Lebih dari sebatas teman.
Be back. Pokoknya lo harus tanggung jawab.
Segini doang kalian di belakang Putri.
Pantesan aja ya.
Pangeran pengen ngejauhin lo sama si Putri.
Pacar sahabat sendiri aja lo emban.
Lo mau belain dia?
Gue cuma mau ngasih tahu sama lo berdua ya.
Kalau pangeran sama putri dipanggil ke ruang dekan.
Dan kalian berdua di sini malah asik-asikan peluk-pelukan.
Putri di ruang dekan.
Gue harus ke sana.
Jadi semua yang gue ucapin lo harus nurutin.
Ya kalau pembantu dengerin omongan lo lah.
Kalau pacar beda lagi.